KPK menduga kisaran harga dalam kasus jual beli jabatan di Kabupaten Cirebon bervariasi.
Selain itu, Bupati Cirebon juga diduga menerima gratifikasi dari sejumlah proyek.
KPK menyebut Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi Sastra.
Mematok harga sekitar 30 sampai 50 juta rupiah untuk posisi camat.
Hingga 200 juta rupiah untuk posisi lainnya.
Tarif yang berbeda untuk tiap jabatan itu diduga.
Tergantung strategis atau tidaknya posisi jabatan yang diincar.
Menurut KPK, Bupati Cirebon menerima uang itu setelah seseorang menduduki jabatan tertentu.
KPK pun menurunkan satu sprindik lain terkait gratifikasi.
Ada beberapa jabatan ya yang bisa disampaikan saat ini.
Misalnya dari camat itu sekitar 30 atau 50 ya, 30 atau 50 juta untuk camat.
Kami duga demikian. Ada untuk eselon 2 dan eselon 3 juga.
Yang nilainya ratusan juta.
Dan ada jabatan-jabatan lain yang tentu saja nilainya variatif ya.
Kalau jabatannya lebih rendah dari camat tentu lebih rendah tarifnya.
Atau melihat aspek strategis dari jabatan-jabatan.
Penyidik tentu sudah mengidentifikasi.
Tapi kami belum bisa sampaikan karena prosesnya kan masih di tahap awal.
Karena itulah yang bersangkutan dikenakan dua sprindik.
Pertama, sprindik pasal suap ini terkait dengan pengisian jabatan.
Kemudian sprindik pasal gratifikasi.
Atau 12 besar yang tidak pernah dilaporkan ke KPK.
Jadi kami menduga ada gratifikasi yang diterima tersebut.
Tidak pernah dilaporkan ke KPK.
Sesuai kewajiban yang diatur di Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Dan kami identifikasi.
Dugaan pihak pemberinya terkait dengan fee proyek.
Ada juga yang terkait dengan kewenangan.
Kewenangan atau tugas dari kepala daerah yang lain.